Informasi pertama di Kompas Malam, Saudara.
Hujan deras yang mengguyur wilayah Grobogan, Jawa Tengah menyebabkan Sungai Lusi meluap.
Dua tanggul bendung Kiri Kelambu jebol.
Kondisi terkini Tanggul Utara Desa Bugel.
Panjang tanggul yang jebol mencapai 11 meter dengan kedalaman 4 meter lebih. RT 2 RW 4 Desa Bugel, Kecamatan Glodok.
Menurut kepala desa, tanggul sempat retak Kamis lalu hingga akhirnya jebol Jumat pagi.
Hujan deras selama 3 hari terakhir menyebabkan debit Sungai Lusi meluap.
Jebolnya tanggul turut menyebabkan banjir di pemukiman warga.
Sebagian warga pun terpaksa mengungsi ke lokasi yang lebih aman dari banjir.
Berhubung air dari Kali Lusi itu sangat deras.
Akhirnya melimpas ke tanggul-tanggul tersebut.
Dan akhirnya tidak bisa membendung tanggul.
Kalau sementara ini yang terendam ya adalah kalau 6.
Sampai 8 rumah.